Seperti inilah keceriaan anak-anak korban banjir yang bermain di genangan banjir.
Yang merendam jalan Desa Pasir Ampo, Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten, Minggu siang.
Beberapa anak terlihat berenang dan bercanda bersama di genangan banjir.
Seakan berada di tengah wahana air, ada yang melompat dari tembok bangunan dan terjun ke air seperti di kolam renang.
Meski banjir luapan sungai setinggi 80 cm ini berarus deras karena luapan Sungai Cidurian.
Namun tidak menyurutkan anak-anak korban banjir bermain air bersama.
Bahkan, ada sebagian orang tua dengan sengaja mengajak anak dan balitanya bermain air di lokasi banjir.
Yang bisa berpotensi menjadi sumber penyakit dan membahayakan keselamatan.
Warga dan anak-anak korban banjir yang merasa jenuh dengan banjir yang merendam rumah selama 4 hari.
Akhirnya menghibur diri dengan bermain air.
Sayang, lantaran melanggar protokol kesehatan karena berkerumun dan tidak menggunakan masker.
Wisata air dadakan ini dibubarkan petugas.
Para orang tua dan anak-anak yang tengah bermain air diminta kembali ke tempat mereka mengungsi untuk menghindari penyebaran COVID-19.
Diketahui ratusan rumah warga di Desa Pasir Rampo, Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang.
Masih terendam banjir setinggi hingga 1 meter.
Selain karena luapan Sungai Cidurian, jebolnya tanggul Sungai Cidurian di tiga titik berbeda.
Membuat air mengalir deras ke permukiman warga.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.